Mateng ya.
Boleh kan, Bos?
Sok, pesen sok, sok, silahkan lah.
Sebentar ya, Kang Ujang.
Tin, ada si Aceng?
Udah lama gak ke sini, Mak.
Udah seminggu semenjak CEM pulang.
Akang teh capek.
Harga bahan pokok naik.
Beli bahan pokoknya pakai dolar.
Hasil pabriknya dijual dalam negeri.
Semua pabrik tutup.
Istri-istri yang jadi tulang punggung.
Akhirnya di PHK.
Yuk, kita kerja lagi.
Mak mau ke mana?
Mak mau ke rumah.
Iya, temen emak.
Hati-hati jalan sendirian, Mak.
Takut terjadi apa apa.
Makanya anterin atuh.
Wan, bentar ya.
Mama dengar minggu depan itu nilai rupiah menurun tuh.
Nah, kalau nilai rupiah menurun, pasti bakalan banyak orang yang di PHK.
Kalau banyak orang yang di PHK, itu pasti bakalan banyak yang pisah.
Kok bisa kayak gitu sih, Mams?
Kamu gak tahu sih.
Di otak mereka itu yang ada cuma duit, duit, duit.
Jadi pisah itu adalah jalan satu-satunya mereka supaya mengurangi biaya hidup.
Nah, sekarang mama mau ke Sukabumi.
Pasti kan di sana banyak yang lagi nganggur-nganggur tuh, Tut.
Ini peluang emas Mama buat mencari orang-orang yang bisa Mama.
Berangkatin ke luar negeri.
Ya sekalian mama mau mampir ke tempatnya Maeros.
Kamu mau ikut gak?
Mams, Maeros itu omanya si Dedeh kan?
Nanti kalau aku pergi ke sana, aku bakal ketemuan dong sama si Dede.
Apa hubungannya Dede sama pagar?
Mager, bukan pager.
Mager itu artinya males gerak.
Kamu mah suka bikin mama bingung sama bahasa-bahasa kamu tuh.
Mang, cabai sekilo berapa, Mang?
160.
Kenapa kum ceng?
Ntar bagi ya seperempat.
Kan CS, Kum.
Seger-seger nih kangkungnya, Dang.
Sayurnya seger-seger nih, sager nih.
Ke Bogor yuk belanja.
Ini juga lagi belanja tukang dadang.
Ngapain kita belanja jauh jauh ke Bogor?
Maksudnya belanja yang lain doi.
Belanja pakaian, celana, baju-baju, perhiasan gitu.
Yuk, Doi, Kum.
Kapan-kapan aja dong, Kang Dadang.
Saya ini lagi belanja sayuran di sini dulu.
lagian nggak sampai
Lagian nggak seru kalau Aceh nggak diajak.
Ya iyalah, kalau Aceng jangan diajak.
Saya teh kalau belanja diem-diem, Dang.
Nggak kayak kamu.
Satu Ciraos harus tahu semuanya.
Oh ya harus dong.
Kamu kalau belanja emang harus diem diem, Ceng.
Soalnya yang dibeli barangnya murah-murah.
Ini teh kuat apa tidak, Pak, ini, Pak?
buat pak ya
Mau dibeli juga kayunya?
Sekalian gerobaknya, Dang.
Bukan begitu, Ceng.
Kalau ini memang gerobaknya kuat.
Saya mau buat ngejemur perhiasan-perhiasan saya.
Kan kebanyakan logam mulia tuh.
Tapi tidak jadilah.
Nanti kalau gerobaknya saya pakai.
Bapak ini tidak jualan.
Nggak jadi, Pak.
Istri kamu teh suruh kerja ke luar negeri.
Real teh makin kuat.
Bulan depan teh kiriman saya dobel-dobel.
Kalau kirimannya dobel-dobel.
Kenapa motor baru nggak pernah jalan ya?
Saya mah orang yang taat hukum, Jang.
Nunggu plat nomor keluar.
Nunggu plat atau nunggu bensin?
Kelas kita teh beda, Jang.
Ari saya mah kelas internasional.
Kamu mah kelas interlokal.
Kalau kelas internasional.
Telur setengah mateng.
Sok makan sekenyangnya.
Bos Idan teh ya.
Bos Idan memang top. Ya.
Bikinin mie sama telur setengah mateng ya.
Boleh kan, Bos?
Sok, silakan lah.
Sebentar ya, Kang Ujang.
Tin, ada si Aceng?
Ujang, Ujang, lihat Aceng nggak?
Udah lama gak ke sini, Mak.
Udah seminggu semenjak CEM pulang.
Akhirnya tobat juga dia.
Terima kasih ya, Entin.
Sekarang itu kalau mau beli emas.
Itu harus pakai surat izin, Kum.
Sekarang teh beli emas harus izin.
Izin dari Dadang.
Karena cuma dia aja yang boleh beli, kita enggak.
Kayak motor aja pakai surat izin, Kang Dadang.
Nah, itu bener, Doi. Itu.
Jadi kayak si Aceng ini, dia nggak bisa beli emas.
Karena tidak dapat izin dari EM.
Ratu Ciraos.
Iya, Mak, tadi Aceng habis belanja.
Ini juga mau sekalian masak.
Mak, atuh mak.
Jangan diinjak, Mak.
Itu kan baru sendal dibeliin sama EM.
Emangnya mas sengaja?
Saya pulang dulu ya, Mak.
Dia bilang mau duluan, Mak.
Saya masak mie.
Mak, bukannya ini.
prepernya kok jadi
insya allah ita
p fate ini tuh yer